Berani mati kau rupanya ya.
Berani-beraninya kau mengganggu pekerjaanku.
Aku tidak akan membiarkan.
Siapa pun yang melakukan ketidakadilan di hadapanku.
Kau pasti akan menyesal.
Karena kau berhadapan dengan pendekar suling sakti.
Padat kurang ajar.
Aku tidak sengaja.
Dasar murid kurang ajar.
Sekarang udah cukup latihannya.
Benar ya, Nyai ya.
Ambillah kapak ini.
Membalaskan dendamku terhadap Siliwangi.
Kampak iblis bermata satu ini.
Bisa kau gunakan untuk menghabisi Siliwangi.
Tapi dengan kemampuanmu yang sekarang,
Kau tidak akan bisa mengalahkannya.
Kau butuh pusaka sakti.
Untuk mengalahkan kujang kembar milik Siliwangi.
Senjata apa itu, Nyai?
Tombak Tulungagung milik Dewi Samudra.
Kau harus menyatukan kekuatan itu.
untuk slot tim sai
Tolong.
Aku.
Kau.
kau pasti bisa
Bisa.
Kau bisa menyatukan kekuatan senjata itu.
Aku pasti bisa mendapatkan.
Tombak Tulung.
Itu, Nyai.
Apa yang salah dengan tombak itu ya?
Aku harus bisa mengalahkan.
Aku harus bisa mengalahkan.
Kenapa kujang kembar yang diperlihatkan padaku?
Warnanya tidak sama.
Dengan yang kulihat dulu.
Aku tidak peduli dengan warna kujang itu.
Aku tidak boleh menyerah.
Aku harus membalas.
Dendamku terhadap Siliwangi.
Dendamku harus terbalaskan.
Mahesa dan Siliwangi palsu.
Sudah berhasil menyusup ke istana.
Bisa menang melawan diri.
menituar di dalam
Kau
Aku harus bergegas ke lembah tengkorak.
Untuk mencari Nyi Iroh.
Suara siapa itu?
Sepertinya ada yang membutuhkan pertolongan.
Sepertinya suaranya berasal dari sana.
Tapi aku harus segera mencari Nyi Iroh.
Jika tidak, ibunda akan mendapatkan hukuman.
Tidak, mau bagaimanapun.
Aku harus tetap menolong orang yang membutuhkan.
Dan segera menuju ke lembah tengkorak.
Kalau kau tidak mau diam, karena kau habisi suami.
Ampun Tuan, tapi kami benar-benar tidak punya uang, Tuan.
Tidak usah banyak alasan.
Sekarang juga cepat serahkan uang kalian.
tidak ada tuhan
Ada Tuhan. Tuhan, kami nggak punya uang.
Berani mati kau rupanya ya.
Berani-beraninya kau mengganggu pekerjaan.
aku tidak akan membiarkan
Aku
Aku
Aku tidak akan membiarkan.
Siapa pun yang melakukan ketidakadilan di hadapanku.
Kau pasti akan menyesal.
Karena kau berhadapan dengan pendekar suling sakti.
Sang penguasa lembah tengkorak.
Penguasa lembah tengkorak.
Berarti dia masih berhubungan dengan pendekar kecapi tua.
Yang sudah menculik Nyi Iroh.
Aku harus meringkusnya.
Rupanya kau takut juga.
aku pasti akan mengeseru
Kau

Aku
sampai sudah brown
bangkang te syria
Aku
Aku